Im, handphone lu baru?
Baru dari Hong Kong. Agak.
Kalau kagak kenapa lu liatin terus?
Gue lagi nunggu kabar dari si Ojak.
Oh, mau ngebantuin ngecat tadi.
Ulu ulu babe daripada ditungguin mending ditelepon atuh.
Di, gua bukan kagak mau telepon si Ojak.
HP gua kagak ada pulsanya.
Ada-ada aja lu ah, kelakuan lu.
Apa mau ke mana?
Apaan?
Ada-ada aja lu.
Tadi sih pergi.
Tapi nggak bilang mau ke mana.
Gua nyari sendal bukan bapak lu.
Ada tuh di dalam, Kong.
Ngomong dari tadi.
Kong mau ke mana?
Bukan urusan lu.
Tadi emak bilang katanya emak mau ngecat rumah.
Kalau nggak salah.
Ntar abang beli catnya.
Paling sekali cukup.
Surti sama Mbak Yanti pamit pulang ya.
Emangnya udah selesai?
Masih ada satu lagi.
Tinggal masuk-masukin ke toples.
Mau ke mana lu, Jak?
Mau nganterin kue disuruh mama.
Gua nebeng sampai rumah Haji Murad ya.
Rumahnya Haji Murud kan tinggal jalan doang noh.
Kalau ada tebengan, ngapain gue jalan kaki?
Ngapain lo beli cat, Jak?
Hah? Cat pagar kapan?
Ntar siang kali.
Gue bantuin ya.
Boleh ya? Ya, ya.
serah paham ya
Beda.
Bang udah beliin catnya.
Kayaknya mah gak bakal suka deh bang warna merah batu bata.
Emak sukanya warna apa?
Putih aja, Bang.
Biasa, biar kelihatan bersih.
Kenapa lo gak bilang dari tadi?
Alhamdulillah.

Kagak bisa dituker, Yang. Masa, Bang? Iya, orang tadi yang dagang bilang barang yang udah diambil.
Nggak bisa ditukar. Abang ngambil nggak beli? Beli, maksud abang udah dibeli nggak bisa ditukar. Oh. Ya udah dah.
Ntar abang beli lagi cat warna putih. Ya udah Bang, sekalian nih anterin ke rumahnya Bu Rohani di Rawa Bebek 9.
Ya, Bang. Ngapa nggak dari tadi sih sekalian? Yang ini baru kelar, Bang. Im, handphone lu.
Baru? Baru dari Hong Kong. Kagak. Kalau kagak kenapa lu liatin terus? Gua lagi nunggu kabar dari si Ojak.
Oh, mau ngebantuin ngecat tadi? Iya, Di. Ulu ulu babe, daripada ditungguin mending ditelepon atuh.
Di, gua bukan kagak mau telepon si Ojak. HP gua kagak ada pulsanya. Gua pinjem udah punya lu.
Gua. Gua juga yang tempuan. Gitu.
Kenapa, Mot? Oh, dari tadi kayak gitu.
Kamu kenapa, Pur? Nyari tiket pulang. Dapet.
Dapat gue gak bakalan repot begini. Tadi bukannya kamu habis dari terminal? Iya. Terus? Ada. Nah itu ada.
Tapi mahal. Kamu mah pur, mau murah atau mahal, buat kamu mah sama aja. Ya beda lah, sama aja gimana?
Sama, Pur. Sama-sama nggak mampu beli. Diem lu. Ah, lama amat si Ojak kagak ada kabarnya.
Waalaikumsalam. Ulu ulu itu si Babe.
Tis, lu gak punya teman orang Semarang?
Gak punya atuh Pur. Teman-teman saya mah paling juga orang Sukabumi semua.
Kalaupun dari daerah lain, paling dari Garut, Sumedang, Bandung, Tasik.
Gue lagi nyari teman-teman gue yang orang Semarang.
Siapa tahu tahun ini mudik terus gue bisa nebeng.
Sejauh ini sih belum ada.
Belum ada yang pulang.
Belum ada yang ditebengin.
Kamu nebeng aja tuh sama temen saya.
Waalaikumsalam. Kenapa, Beh?
Malu ada, Tat?
Lagi pengajian, Beh.
Lah, pengajian. Masih lama ya?
Biasanya sih masih lama.
Oh, laki lu?
Nah, Pak Ji.
Bumbu-bumbu tadi teh.
Cara bikinnya digimanain?
Terus airnya diambil.
Oh, jahenya direbus aja, airnya diambil.
Terus tambahin perasan jeruk lemon.
Terus tinggal tambahin itu.